Telah mempersiapkan diri sejak 3 tahun lalu,
Tim basket putra DKI Jakarta membidik target medali emas di PON ke-20 di Papua.
Dengan materi pemain yang lengkap,
Tim basket putra DKI Jakarta menjadi salah satu tim yang diperhitungkan di PON Papua nanti.
Tampil di PON 20 di Papua nanti, tim basket putra DKI Jakarta diperkuat.
Tiga pemain timnas Indonesia Patriots.
Yaitu Ali Bakir, Yesaya Saudale, dan Aldi Izatur.
Tim basket putra DKI Jakarta akan tergabung di Pool A.
Bersama juara bertahan Jawa Barat, Jawa Tengah, Kalimantan Selatan, dan Banten.